Pada Selasa, staf khusus Presiden untuk Papua,
Lenis Kogoya menjalin komunikasi dengan Gubernur Jawa Timur dan Wali Kota Surabaya.
Ini langkah positif sekali ya. Langkah ini pun dilakukan sebagai upaya rekonsiliasi.
Untuk merajut kembali hubungan diplomasi antara Jawa Timur dan Papua.
Yang sempat terusik oleh peristiwa 17 Agustus lalu di kota Surabaya dan Malang. Didampingi Kepala Polda Jawa Timur, Irjen Pol Luki.
Lenis Kogoya pada Selasa. Pertemuan yang berlangsung singkat dan tertutup itu membahas upaya perbaikan hubungan antara pemerintah Provinsi Jawa Timur, Papua Barat, dan Papua. Setelah menggelar rapat tertutup, Khofifah melakukan audiensi dengan sekitar 10 mahasiswa asal Papua di Gedung Negara Grahadi.
Ia memastikan Pemprov Jawa Timur akan memberi rasa aman bagi mahasiswa asal Papua.
Dan berencana membentuk kerjasama antar provinsi.
Selanjutnya, Lenis menuju rumah dinas Wali Kota Surabaya.
Dalam bincang santai yang berlangsung terbuka selama 2 jam,
Risma sempat meminta salah satu mahasiswa Papua bernyanyi.
Selalu keindahan alammu yang mempesona.
Hutan dan lautmu yang membisu.
Selalu cendrawasih burung.
Menyesalkan peristiwa yang terjadi di asrama di Jalan Kalasan pada 17 Agustus lalu. Ia berharap
Tak terjadi peristiwa kekerasan terhadap mahasiswa Papua dan meminta penyidikan dilakukan serta
Pelaku yang terbukti bersalah ditindak. Memang harus benar-benar clear ya. Mana gitu misalkan.
Yang saya juga nggak sepakat kalau misalkan ada, ya siapa, saya selalu katakan kalau mama saya orang
Papua, papaku orang Papua, kira-kira aku jadi orang apa? Mungkinkah aku jadi orang Jawa? Itu semua.
Kehendak Yang Maha Kuasa, kehendak Tuhan. Jadi artinya nggak bisa lagi kita memilih kan, aku jadi orang.
Seperti apa. Ya, jadi artinya ya sudah, ini ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan itulah paling sempurna. Kita
Beda dengan makhluk lainnya. Kenapa? Karena kita diberikan kesempatan orang Tuhan itu untuk
Bijaksana. Kita bisa nampung itu. Makanya nanti kalau dia

bisa nampung itu makanya nanti kalau dia lakukan itu ya memang kalau mereka yang bersalah ya harus dihukum
Tapi yang enggak ya dilepas gitu kan.
Adapun upaya lain yang ditempuh Lenis adalah segera membuka asrama Papua di Jalan Kalasan.
Sebab sejak terjadinya peristiwa dugaan persekusi dan pengrusakan bendera merah putih, penghuni asrama menolak membuka diri.
Ke depan persoalan ini, untuk kita ceritakan masalah persoalan ini, ya tidak perlu kita ungkit-ungkit lagi, dipersoalkan lagi.
Tapi kita pikirkan bagaimana masa depan Indonesia, bagaimana kita pikirkan untuk masa depan bangun Papua, kebersamaan antara kita bersama.
Nah, contohnya yang sekarang kita sudah mediasi.
Kalau kami sudah datang di sini berarti di sini ada dua mama.
Mama akalah datang ke kelasan, dibilangnya asrama.
Tadi bilang mama nggak usah datang, mungkin dia mungkin takut apa.
Paling sebentar lagi malam datang juga di sini.
Saya udah panggil nanti sebentar.
Kalau saya sebagai kepala suku biasanya mau mendekati daerah-daerah, mungkin ada konflik di mana pun, itu ada secara adat.
Biasanya ada acara keselamatan dan sebagainya.
Jadi belum waktu saya untuk mengajak itu.
Tapi sekarang saya masih koordinasi dengan tingkat kementerian, terus koordinasi dengan gubernur, terus mama lagi.
Nah, setelah itu ke depan kita makan bakso apa ini papeda bersama.
Itu akan terjadi arah ke sana.
Selain menjabat staf khusus Presiden untuk Papua, Lenis Kogoya dikenal sebagai ketua suku dan ketua lembaga masyarakat adat Papua.
Ia berharap kehadirannya di Surabaya dapat meredam situasi dan mencegah.
Aksi separatisme tumbuh di Jawa Timur.